saya tidak siksa
Tadi diinjak.
saya tidak siksa
Saya bunuh dia, tapi saya tidak siksa.
Inilah video yang memperlihatkan perdebatan dua orang pria.
Di depan sebuah sekolah di kawasan BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Terlihat seekor kucing tergeletak tidak bergerak di atas tanah.
Menyatakan demikian, saya tidak mau ada binatang ini. Saya sudah.
Menanggapi video viral itu,
Kepolisian sektor Serpong bergerak cepat dengan memanggil orang-orang yang terkait di dalam video.
Ke Mapolsek Serpong untuk dimintai keterangan.
Polisi juga memeriksa sejumlah saksi mata.
Di antaranya penjaga keamanan sekolah serta perekam video.
Dari hasil penyelidikan awal diketahui,
Salah satu pria dalam video yang diduga menyiksa kucing tersebut.
Merupakan seorang staf sekolah.
Cekcok terjadi saat staf tersebut ditegur oleh petugas keamanan sekolah.
Karena diduga menyiksa seekor kucing.
Dari dugaan awalnya ini adalah saudara F ini bekerja di suatu sekolah tersebut.
Melihat ada kucing tersebut.
Yang mana diduga menurut dia adalah
Kucing ini suka membuang kotoran. Akhirnya.
Diambil untuk dipindahkan dari area sekolah.
Namun pada saat dia mengambil.
Beberapa saat kemudian dia dicakar.
Oleh kucing tersebut.
Saya bunuh dia, tapi saya tidak siksa dia.
Sementara petugas keamanan sekolah yang menegur pria tersebut mengatakan,
Peristiwa bermula saat kucing liar beserta anak kucing.
Memasuki area sekolah.
Terduga pelaku berusaha mengeluarkan mereka.
Namun salah satu kucing sempat melawan dan menggigit tangannya.
Terduga pelaku pun refleks melepas dan menginjak kucing tersebut.
Jadi kucing tersebut dia mau amankan, dia mau pindahin dari posisi semula, dia mau pindahin.
Ternyata kucing itu berontak dan cakar tangannya.
Tangan kiri atau tangan kanan, tangan kiri kalau nggak salah, sampai 4 jahitan.
Kucing tersebut tidak mati.
Cuma lemas karena terinjak, bukan dijejak ya, kalau dijejak itu pasti langsung mati.
Tapi diinjak aja.
Sekilas kasus ini merupakan kesalahpahaman.
Namun kepolisian sektor Serpong masih melakukan penyelidikan.
Pria yang diduga sebagai penganiaya kucing juga belum ditetapkan sebagai tersangka.
Dan statusnya masih sebagai saksi terlapor.
Tim Liputan, CNN Indonesia.